Dan sekarang entah kenapa gue tuh percaya banget.
Kalau Arin tuh sebenarnya udah pulang.
Dia ada di rumahnya.
Dia tuh bukan di rumah sakit atau dipindahin dari rumah sakit.
Seperti apa yang dia bilang.
Gue kan tau banget.
Cewek satu ini ya.
Itu kenapa makanya?
Beta itu tidak akan ikut campur masalah ale.
Karena ini bukan urusan katorang anak IPS.
Tapi ini urusan warga negara IPA.
Dan satu lagi lebih penting.
Lebih baik Davin tahu yang sebenarnya, Ra.
Dia gak akan ngerasa terlalu dihianati.
Aigo, gue bener-bener bingung harus.
Aigo, keadaan ini bener-bener bikin gue stres deh.
Di satu sisi, gue gak mau nyakitin Opa Davin.
Tapi di sisi lain, gue juga gak bisa ngecewain Papa dan Vero.
Ah, Ra, percuma kamu silent handphonenya.
Davin itu ada di belakang pintu.
Sekarang kamu mau gimana?
Gue harus ketemu sama Davin.
Ya udah kalau gitu kita sama-sama ketemu Davin ya.
Kita sama-sama ngejelasin semuanya.
Hei, jangan, jangan, jangan.
Aduh, jangan sekarang ya please, gue belum siap.
Biarin gue ngejelasin dan beresin urusannya sama Davin ya.
Tanpa Davin harus tahu yang sebenarnya. Ya.
Jadi gue mohon banget lo tunggu di dalam ya.
Oke.
Sekalian bonekanya ada di bawah. Ya, please.
Akhirnya kamu keluar juga, Ra.
Tadi aku sempet denger ringtone HP kamu.
Udah aku duga, pasti kamu buru-buru kan pengen bukain aku pintu.
Ini aku beliin kamu boneka.
Semoga suka ya.
Di satu sisi gue gak mau nyakitin Opa Davin.
Tapi di sisi lain, gue juga gak bisa ngecewain Papa dan Vero.
Lucu, lucu kok bonekanya.
Kamu kok kayak lagi mikirin sesuatu sih?
Ih, sotau banget deh.
Ya udah sini.
Kalau aku gak akan pernah nyerah untuk berjuang buat mempertahankan hubungan kita.
Kalau kemarin kamu udah mutusin hubungan kita secara sepihak.
Sekarang aku yang akan berjuang untuk mempertahankan hubungan kita secara sepihak juga.
Karena bagi aku, kamu tetap pacar aku, Ra.
Dan aku gak mau ada laki-laki lain yang ngerebut kamu dari aku, Ra.
kamu ngerti ra
Kamu ngerti?
aku ngerti ra
aku ngerti ra
aku ngerti ra
Aku
aku ngerti ra
aku ngerti ra
aku ngerti ra
aku ngerti ra
aku ngerti ra
Waktunya bertemu sama nona manis.
Nona Riva.
Sejam saja beta tidak memandang.
Sudah berasa kayak sudah setahun. Ternyata mabuk cinta itu membahagiakan juga menggalaukan.
Nona e. Seperti roller coaster yang berputar. Semenjak itu, beta menyadari perasaan cinta beta buat nona.
Sekarang beta taruh bunga ini di sini ya. Biar setiap perjalanan beta, Nona Riva selalu menemani beta.
Aduh mama e. Cinta, Nona Rivaku. Tunggu, aku akan segera datang, Nona Riva. Beta datang buat Nona Riva.
Cinta memang indah sekali. Aduh, cinta. Eh, aduh mama eh. Surprise sekali ale datang ke sini. Lagi jatuh cinta ya?
Aduh, ale tadi liat beta ka? Wih.
Bahaya e. Hei, beta malu juga.
Sudah, beta masuk jua. Bentar, Jeff. Ada apa? Ale punya muka kenapa serius skali?
David, kamu kok jadi egois banget sih?
Kenapa sekarang kamu jadi maksain keinginan kamu sama aku?
Katanya kamu akan terima apa pun keputusan yang aku ambil untuk hubungan kita. Tapi mana buktinya?
Kamu pikir waktu itu aku ngambil keputusan sepihak? Karena aku bercanda.
Bosen. Aku nggak bilang gitu. Davin!
Aku mau.
Walaupun aku masih sayang banget sama kamu.
Dan harus rela sakit hati dan hancur.
Kebaikan kita berdua.
Aku gak bisa lihat kamu dianggap pengkhianat.
Sama temen-temen kamu, Davin.
Jadi gitu, Dev, ceritanya. Dan sekarang entah kenapa gue tuh percaya banget kalau Arin tuh sebenarnya udah.
Pulang, dia ada di rumahnya. Dia tuh bukan di rumah sakit atau dipindahin dari rumah sakit seperti apa yang dia bilang.
Gue kan tahu banget, cewek satu ini ya itu drama queen level akut.
Kawan, ale dengar e, beta itu tidak akan ikut campur masalah ale.
Karena ini bukan urusan katorang anak IPS.
Tapi ini urusan warga negara IPA.
Dan satu lagi lebih penting.